Banget deh. Ke sini lah, ke sini kayak Syahrini. Gimana kalau sekarang kita tinggalin aja Syahrini?
Kecil itu di sini. Mendingan kalau kita ke kolam anak-anak aja. Yuk, yuk. Ya udah tinggalin aja.
Dadah Syahrini. Eh, kamu Sherin Syahrini. Wih, seger ya. Kolam renangnya masih bersih. Keren ya.
Bu Ranti, Bu Messi, kolam ini kan bagus banget. Tapi kenapa dulu ditutup ya? Sayang tahu.
Hei, Ibu Endang, dulu ini ditutup gara-garanya apa? Apa? Ada hantu.
Terus gimana ceritanya hantu duyung itu bisa masuk ke sini terus berendam di kolam ini?
Hei, Ibu Endang segitu aja serem, cuman ketemu mayat doang di sini. Aduh, apa sih? Ketemu mayat ya serem atuh.
Bu Messi. Gitu ya. Ngomong-ngomong emang ceritanya kayak apa sih? Saya jadi penasaran.
Emangnya Ibu Ranti sama Ibu Endang nggak tahu?
Jadi ceritanya seperti ini.
Jadi begitu ceritanya.
Jadi ceritanya seperti ini.
Ada sepasang orang pacaran datang ke sini.
Tiba-tiba sepasang itu lagi berantem di sini.
Si cowok itu curiga kalau ada orang ketiga.
Kamu selingkuh kan?
Iya, begitulah ceritanya.
Jadi meninggal ngambang di kolam renang.
Kalau begitu mendingan kita berenang di sungai aja.
Daripada berenang di sini.
Saya jadi takut.
Perasaan saya nggak enak, Bu Messi.
Ya mendingan di kolam berenang atuh, Bu Endang.
Kenapa mesti takut?
Orang kejadiannya juga udah zaman dulu.
Bu Ranti, Bu Messi.
Mendingan kita balik aja yuk.
Saya kok jadi nggak enak perasaannya.
Yaelah Bu Endang tenang aja kali.
Kan ada saya.
Pokoknya kalau ada apa-apa ntar saya suntrungin Bu Endang duluan.
Terus kalau ada apa-apa saya ditolongin Bu Ranti gitu.
Ih, jahat banget sih Bu Ranti.
Kita nu jahat.
Tenang, tenang, Ibu Endang, tenang. Tenang, tenang.
Kan kali denger tuh katanya tempat ini serem.
Berarti apa yang Rafa lihat itu benar.
Yuk kita pulang aja.
Serem tempat ini.
Aku mau berenang ah.
Baru denger cerita gitu aja udah takut.
Kalau dia muncul gimana?
Gak ada apa-apa kok.
Udah, nggak usah percaya gitu-gituan deh.
Yuk berenang. Tapi Kak, udah yuk. Rafa, Adam sini dong. Adam tahu. Kak, jangan jauh-jauh Kak, Rafa takut. Iya kali jangan jauh-jauh. Adam kan nggak bisa berenang.
Kak? Enggak, sebentar doang, Kak. Mama ya, Kak. Iya. Kadang ada yang nyentuh kaki aku. Pasti nih Kadem yang nyentuh kaki aku. Enggak, Kak.
Adam, tangan Adam di sini.
Siapa yang nyentuh kaki aku? Apa kamu yang nyentuh kaki aku ya? Enggak kok, ini aku di sini.
Terus siapa yang nyentuh kaki kita ya?
Untung aja kalian selamat.
Coba kalau telat dikit.
Ya Om, di dalam serem banget.
Ya Om, tadi kaki aku ada yang narik.
Memangnya kalian berdua lihat apa di bawah tadi?
Kita lihat hantu duyung, Om.
Iya Om, duyungnya serem banget.
Kenapa Bu Messi?
Itu kenapa orang-orang pada lari?
Harusnya pada renang dong, ah.
Kok pada histeris begitu sih?
Mungkin ada konser dangdut kali di sana.
Malah ada masih di kolam renang lagi.
Ada apa?
Rafa, kamu kenapa?
Barusan kaki Rafa ditarik sama hantu duyung.
Sampai Rafa ketenggelam.
Masa sih Rafa?
Masa iya ada hantu siang-siang?
Kamu yang bener ah.
Rafa ditarik kakinya sama tuh duyung.
Cepetan, takut.
Tadi Adam ada di sana.
Pas Rafa ketenggelam.
Pas Adam pengen nolongin Rafa.
Adam lihat hantu duyung.
Yang narik kakinya Rafa.
sampai jumpa lagi